Apakah memang ini strategi Vietnam lewat media untuk menjatuhkan Indonesia atau justru menguatkan Vietnam?
Air putih saya tadi sudah sarankan ke mereka supaya sering-sering minum air zam-zam.